Kami berikan dulu perkembangan kasus COVID-19.
Pemerintah mengumumkan tambahan 3.267 kasus baru di Indonesia.
Jika di total kasus positif COVID-19 menjadi 336.716 orang.
Kemenkes melalui situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 91 pasien positif COVID yang meninggal dunia.
Totalnya saat ini menjadi 11.935 jiwa.
Di samping itu hingga pukul 12 WIB diumumkan tambahan 3.492 pasien sembuh.
Totalnya 258.519 orang.